Kasus represi di dunia maya terhadap para pengkritik kebijakan terus bergulir.
SafeNet menggolongkan Indonesia berstatus siaga 1 represi demokrasi di internet.
Beragam jenis serangan digital dilontarkan kepada masyarakat sipil yang bersuara dan berekspresi di media sosial.
Pemerintah diminta menertibkan para penyerang digital sebagai bentuk perlindungan atas demokrasi.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama KSP.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Bang Ismail Fahmi, analis media sosial Drone Emprit and Kernels Indonesia.
Selamat malam, Bang Fahmi.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Dan kami masih menunggu bergabungnya Mas Ravio Patra.
Peneliti kebijakan publik ataupun aktivis korban penyerangan di media sosial.
Mas Raffio, kita akan mencoba untuk memperbaiki komunikasi.
Tapi apakah Anda bisa mendengar suara saya, Mas Raffio?
Oke, tampaknya belum.
Bang Abalin, tahun 2020 ini ada beberapa kasus penyerangan di media sosial.
Saya bacakan, paling tidak ada 4 yang sudah kami rangkum.
Pembobolan akun WhatsApp dan penangkapan aktivis Ravio Patra April 2020.
Kemudian penyanyi Tompi diserang buzzer di Twitter.
Usai menyampaikan kritik tagihan PLN-nya yang membengkak pada bulan Mei 2020.
Akun Instagram Pemred Tempo Budi Setiarso diretas saat memandu diskusi pada bulan Mei 2020.
Dan yang terakhir, komedian Bintang Emon diserang dan juga dirundung.
Kemudian dituduh menggunakan narkoba karena dia membuat video kritikan atas tuntutan setahun.
Bagi terdakwa kasus penyiraman air keras penyidik KPK Novel.
Baswedan. Apakah kemudian pemerintah tidak merasa ataupun tidak melihat ini sebagai bentuk dari kemunduran demokrasi, Bang Abalin?
Ya, yang paling pertama memang harus kita sepakati bahwa.
Hak kebebasan berpendapat itu kan diatur dalam Undang-Undang Dasar 1945.
Kita tahu dalam.
Itu jelas ya.
jelas keterangan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Menjelaskan tentang hak dasar yang dimiliki bahwa setiap orang berhak untuk dan atas nama kebebasan.
Kemudian berserikat, berkumpul dan menyampaikan pendapat.
Di depan publik, kemudian di mana-mana.
Tetapi jangan lupa bahwa.
Setiap kebebasan itu kan ada aturan aturan yang mengatur juga terkait dengan.
Aspek moral, aspek agama, dan lain lain.
Kritik saya kira iya.
Tidak akan mungkin demokrasi itu bisa berkembang dengan baik di suatu negara.
Kalau tidak ada kelompok yang memposisikan diri untuk bisa memberikan masukan kritik.
Kepada pemangku kebijakan negara.
Karena itu saya kira.
Kita tentu setiap orang punya hak juga untuk bisa.
Melihat ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari.
Sebuah konsep besar yang kita pakai dalam.
Hidup berbangsa dan bernegara di tanah air.
Dalam poin inilah maka.
Saya kemarin juga berdialog beberapa kali dengan.
Pak Novel, kemudian dengan teman teman dari.
Aktivis hukum, kemudian hak asasi.
Ada juga Pak Ode Sarif kemarin.
Kalau dilihat dalam posisi seperti kemarin.
Itu kan jaksa penuntut.
Umum baru menuntut.
Maka yang penting bagi kita adalah memberikan.
Pencerahan kepada publik itu adalah.
Proses persidangan yang sedang berjalan.
Ya, Bang Abalin.
Orang memiliki kemampuan untuk bisa.
Menyampaikan hal-hal yang terkait.
Anda sudah mengatakan bahwa.
Setiap kebebasan berpendapat itu harus diatur.
Semua warga negara berhak untuk menyampaikan pendapatnya.
Tapi yang terjadi ketika kemudian menyampaikan ekspresinya,
Menyampaikan pendapatnya di media sosial.
Kemudian mereka aktivis dan juga pesohor ini.
Apakah kemudian pemerintah tidak menyadari itu?
Dan berusaha melindungi kebebasan berekspresi itu, Bang Abalin?
Bukan persoalannya di situ.
Bukan persoalannya di situ.
Semua orang yang bisa memberikan kritik.
Kepada satu kebijakan.
Ini kan kebijakan, ini kan keputusan.
Proses hukum yang sedang berjalan.
Kemudian dengan aspek penuntutan yang ditetapkan.
Yang dituntut oleh jaksa penuntut umum.
Itu kan belum selesai.
Dalam proses hukum.
Jangan lupa bahwa.
Hakim tidak mengambil keputusan.
Tidak tergantung kepada jaksa penuntut umum.
Menurut ketentuan undang-undang.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.

Itu menjelaskan tentang
Semua pengkritik itu harus mengerti.
Itu posisi supaya Anda tidak membuat.
Gaduh di ruang publik. Itu masalahnya.
Oke, Bang, kita fokus saja.
Ini kita sedang tidak membahas soal.
Tuntutan jaksa ataupun pembelaan.
Pledoi dari terdakwa penyiram air keras.
Tapi yang sedang kita bahas adalah bagaimana.
Kemudian pemerintah bisa melindungi.
Kebebasan berekspresi dari warga negara.
Di media sosial yang ingin mengekspresikan.
Pendapatnya begitu. Karena ini juga terjadi.
Di negara-negara lain.
Nah, itu bagaimana?
Masalah yang paling mendasar itu.
Kita bicara di masalah media sosial.
Tentu berbeda dengan.
Kita berbicara di media mainstream.
Seperti CNN pada hari ini.
Kalau di media sosial itu kan.
Siapa saja bisa melakukan.
Tanpa ada alasan terhadap aspek hukum.
Aspek politik, dan lain-lain.
Itu yang saya katakan bahwa.
Siapa saja boleh melakukan kritik.
Tetapi kritik itu tidak terkait.
Hal hal yang menyangkut dengan ketetapan ketetapan hukum.
Nah, kalau kemarin yang disampaikan itu kan.
Sementara yang saya ingin katakan bahwa.
Kita memperbincangkan tentang.
Satu tahun dari dua orang itu.
Dituntut, kan bukan dijatuhi hukuman.
Maka semua orang harus mengerti.
Ketika menyampaikan kritik itu harus.
Mengerti posisi apa yang hendak.
Saya tahan dulu, saya akan bertanya ke Mas Raffio Patra.
Yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Mas Raffio, tadi sudah disampaikan oleh Bang Abalin.
Bahwa siapa saja boleh menyampaikan kritik.
Asalkan tahu batasan-batasannya.
Dan saya ingin bertanya bahwa.
Anda sempat menjadi korban serangan buzzer.
Akun medsos Anda di-hack.
Apakah itu ada kaitannya dengan kritik Anda?
Atas kebijakan kebijakan pemerintah.
Yang Anda nilai itu tidak sesuai gitu?
Itu ekspresi dari pemikiran Anda, Mas Raffio? Ya, gini sih Mbak ya. Kalau menurut saya yang Pak Ngabalin gagal bahas, yang Pak Ngabalin gagal kemukakan itu adalah bahwa dari tadi beliau cuma berbicara tentang aspek hukum, aspek landasan.
Kemerdekaannya itu benar-benar dijamin, dilindungi.

Mengelola data, apalagi Pak Jokowi sudah tanda tangan peraturan presiden satu data Indonesia tahun 2019. Pak Ngabalin mungkin nggak pernah ketemu saya, tapi saya juga ikut Pak mengadvokasi, memberikan masukan terhadap proses penyusunan Perpres tersebut.
Ketika kita mengkritik kebijakan tersebut.
Kita tidak sedang menyerang pribadi Pak Jokowi.
Tapi kan kenyataannya nggak gitu, Mbak.
Saya membicarakan tentang data.
Pengelolaan data yang tidak bagus.
Tapi kemudian apa hasilnya?
Di media sosial kita dikatain.
Apa kata-kata kayak misalnya kadrun.
Pecinta apa asing.
Kita ini antek asing segala macam.
Padahal jadi kalau misalnya Pak Ngabalin bilang bahwa
Demokrasi tidak bisa hidup tanpa kritik.
Tapi apakah kemudian pemerintah menjalankan tugasnya?
Dalam memastikan memberikan perlindungan.
Memberikan apa ya?
Bukan hanya peneliti ya, secara
Siapa pun boleh memberikan masukan.
Memberikan kritik terhadap kebijakan pemerintah.
Anda melihat bahwa yang terjadi pada Anda.
Juga terjadi di aktivis dan juga para pesohor lainnya.
Yang mencoba untuk mengekspresikan dirinya.
Yang mungkin berpandangan berbeda.
Ataupun berlawanan dengan kebijakan pemerintah.
Dan juga sistem hukum.
Anda kemudian mereka ramai-ramai diserang.
Anda melihatnya apa fenomena ini?
Tadi Anda sempat menyebutkan bahwa perlindungan ini di media sosial.
Jauh lebih tinggi terjadi di eranya Pak Jokowi.
Iya, jadi yang sering luput dari masyarakat ya Mbak, menurut saya adalah.
Bukannya saya nggak tahu terima kasih ya.
Tapi saya sangat berterima kasih pada dukungan publik.
Ketika saya dibawa paksa oleh aparat 2 bulan yang lalu.
Yang jadi masalah adalah yang kemudian masyarakat tahu kan biasanya.
Kalau kasusnya naik ke permukaan ya.
Yang sering nggak masyarakat tahu adalah banyak orang-orang.
Aktivis, pegiat sosial, pegiat sipil, pegiat kebijakan.
Yang juga jadi korban serangan-serangan seperti ini.
Tapi mungkin kasusnya tidak sampai menjadi kasus hukum seperti yang saya alami.
Tapi tetap saja ini sangat mengganggu kehidupan kita, Mbak. Bukan cuma.
Bukan cuma pekerjaan ya, bukan cuma pekerjaan kita.
Tapi juga kehidupan, karena hal-hal seperti ini membuat kita merasa tidak aman.

membuat kita merasa tidak aman
seperti misalnya saya nih
Dibilang apa, dibungkam oleh pemerintah.
Ya itu sesuatu yang sangat relatif ya.
Mungkin ada orang yang merasa bahwa ini pembungkaman.
Ada yang merasa bahwa saya aja yang penakut gitu, terserah.
Tapi kenyataannya kejadian yang saya alami itu membuat saya merasa tidak aman.
Dalam menyampaikan kritik-kritik dan.

Lucunya misalnya, beberapa tulisan-tulisan saya itu juga.
Merupakan bentuk produk-produk penelitian.
Yang langsung digunakan oleh pemerintah dalam penyusunan kebijakan.
Karena memang ada skema kerjasama antara kantor saya dengan pemerintah misalnya.
Jadi kan kemudian sebenarnya kritik itu boleh.
Tapi kemudian ada efek-efek sampingan yang muncul.
Dan pemerintah seolah-olah menutup mata, seolah-olah menganggap bahwa.
Oh, nggak ada kok kayak gitu, karena bukan kita yang ngerjain gitu.
Oke, saya mau tanya ke Bang Abalin.
Bang Abalin, tadi saya jelaskan sedikit apa yang disampaikan oleh Bang.

Mas Rafia menyampaikan bahwa perundungan di media sosial jauh lebih tinggi terjadi pada saat era Pak Jokowi.
Dan warga negara, Mas Raffio dan juga teman-teman para pengguna media sosial lainnya.
Itu merasa tidak aman ketika melontarkan kritik terhadap kebijakan.
Dan sebetulnya ketika mereka mengkritik Pak Jokowi itu bukan mengkritik secara personal.
Tapi mengkritik kebijakan kebijakannya demi juga kebaikan dari pemerintah itu sendiri.
Dan apakah kemudian pemerintah sudah menjalankan tugasnya untuk melindungi warga negara?
Bagaimana respon dari pemerintah, Bang Abalin?
Ya, dua persoalan penting yang harus disadari. Dua persoalan penting yang harus.

Yang pertama memang.
Survei yang sampai juga penelitian yang sudah sampai kepada kita.
Juga ujaran-ujaran yang terkait dengan personal.
Siapa saja boleh bilang bahwa bukan menyangkut persoalan.
menyangkut persoalan personal
Siapa saja boleh bilang bahwa bukan menyangkut masalah pribadi.
Tetapi memang yang selama ini adalah.
Media sosial, media itu adalah sebuah teknologi.
Ketika media itu dipakai untuk menyebarkan berita-berita kebencian.
Terkait dengan masalah masalah kebijakan.
Kemudian melakukan ujaran kebencian dan lain-lain.
Bang Abalin, apakah kemudian kritik itu adalah ujaran kebencian menurut pemerintah?
Hati-hati menggunakan istilah itu.
Kritik dari awal saya bilang bahwa kebebasan berpendapat diatur dalam undang-undang.
Dalam regulasi negara.
Tetapi ketika regulasi ini mengatur untuk orang menggunakan kebebasan dalam berpendapat.
Kemudian menyebarkan berita kebencian.
Yang sesungguhnya menggunakan terapi terkait dengan masalah kritis.
Tetapi isinya adalah mencacimaki, menghujat dan menyebarkan ujaran kebencian.
Itu masalah yang terkait dengan regulasi hukum di negara kita ini.
Jadi jangan juga kita keberatan kalau ketika ada orang yang memberikan dukungan terhadap kebijakan-kebijakan pemerintah.
Kemudian mereka harus menyangga itu.
Makanya saya pun berkali-kali mengatakan kepada siapa saja yang memberikan kesempatan.
Baik dari kami dari kantor staf presiden bahwa.
Pemerintah juga akan dituduh untuk menggunakan buzzer.
Padahal saya menantang mereka berkali-kali.
Tunjukkan kepada saya siapa manusianya, dari mana orangnya.
Bang Abalin, artinya Anda ingin menegaskan, Anda ingin menegaskan.
Bahwa pemerintah tidak menggunakan buzzer dalam melawan ataupun membungkam kritik-kritik begitu ya di media sosial, Bang.
Itu harus ditegaskan. Untuk.
Waktu untuk mengurus masyarakat dengan berbagai program konsentrasi pemerintah terhadap percepatan penanganan COVID.
tidak cukup untuk bisa kita pakai

Itu tidak cukup untuk bisa kita pakai. Apalagi.
Mau duduk mengurus yang namanya buzzer, kemudian
Kita juga harus mengerti bahwa di negara demokrasi kemudian ada orang-orang yang memberikan.

Jangan Anda keberatan.
Karena itulah sebuah demokrasi di negara kita ini.
Oke, saya nanti mau ke Mas Fahmi.
Mas Fahmi, apakah Anda melihat ada indikasi pengekangan berekspresi di media sosial?
Dan apakah data lembaga Anda ini menunjukkan adanya korelasi antara para pesohor ataupun aktivis
Yang kemudian menyampaikan ekspresinya di media sosial, kemudian mereka ramai-ramai diserang.
Jangan dijawab dulu Mas Fahmi, kita akan kembali usai jeda CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Karena waktu kita tidak banyak, saya akan langsung ke Mas Fahmi.
Mas Fahmi, bagaimana data Anda menjelaskan korelasi antara aktivis pesohor yang diserang di media sosial?
Dengan kritik yang mereka lontarkan.
Yang kritiknya itu kemudian berlawanan dengan kebijakan kebijakan dari pemerintah, Mas Fahmi.
Ada korelasinya nggak?
Sebetulnya kalau saya lihat ini bukan hanya para pesohor ya.
Netizen siapa pun itu mereka mengalami itu.
Banyak banyak hal mengalami itu.
Ada pendapat berbeda.
Cuma bedanya mungkin levelnya tidak rame-rame.
Dan kalau saya lihat, ini mungkin seperti Bang Kaplet tadi bilang ya.
Ini media sosial, jadi kesannya dibebaskan.
Menyampaikan pendapat asal tidak melakukan fitnah dan seterusnya.
Jadi saya lihat seperti itu.
Itu luar biasa.
Sekarang ini luar biasa.
Apalagi kalau misalnya aktivis.
Biasanya kalau aktivis, pesohor.
Mereka kan followernya besar.
Ketika mereka punya pendapat, itu akan memberikan influence yang sangat besar.
Dan ini akan berdampak cukup besar sehingga kontra pun juga cukup besar.
Kadang kalau orang-orang personal.

mereka menyampaikan pendapat
Itu akan diserang sama orang berbeda pendapat.
Tapi mungkin levelnya satu dua orang seperti itu. Dan itu.
Dan itu terus terjadi.
Dan ini kadang-kadang melihat ya.
Saya bisa perhatikan ada yang harus hati-hati ketika bicara gitu.
Mereka yang sudah paham bagaimana berkomunikasi.
Sudah pengalaman untuk diserang.
Cenderung untuk kemudian lebih hati-hati, lebih diam.
Barangkali kemudian udah quit aja lah saya dari media sosial gitu.
Daripada nanti punya masalah yang seperti Mas Rafio ceritakan tadi.
Kehidupan pribadinya, pekerjaannya bisa terpengaruh gitu.
Itu saya perhatikan ada terjadi. Oke.
Mas Fahmi, apakah memang perundungan itu terorganisir dan juga sistematif?
Memang ada buzzer-buzzer yang melakukan penyerangan perundungan secara sistematis.
Dan terorganisir, ada yang merequest itu untuk menyerang mereka yang berlawanan.
Begitu perbedaan pilihan politiknya ataupun ekspresinya?
Itu kalau lihat proses yang saya bisa.
Tangkap, itu hanya ada yang di layar saja.
Dari data saja.
Di balik data itu, berarti kan pertanyaan Mbak tadi siapa yang ada nggak yang memproses, ya.
Yang mengusulkan segala macam.
Saya nggak dapat datanya itu.
Tapi yang saya tahu adalah dalam kontestasi sekarang.
Ini kan residu dari pilpres waktu lalu sampai sekarang.
Itu selalu ketika kita bicara soal pemerintah atau pro dan kontra.
Selalu ada dua klaster, dua kelompok itu di media sosial.
Ada mungkin kadang tiga kelompok gitu.
Kalau misalnya kalau kasus yang kemarin itu ada tiga kelompok.
Pendukung pemerintah.
Kemudian juga yang suka oposisi ya.

Residu dari pilpres yang lalu.
Yang satu lagi adalah mereka masyarakat umum.
Netizen umum yang mereka di komando itu.
Mengikuti para pesohornya, yaitu para komika.
Jadi ini cukup besar juga ya.
Dalam berbagai kasus itu berbeda-beda.
Tergantung ini kepentingannya siapa.
Dan ini terjadi saling membela kepentingan masing-masing.
Saling mengekspresikan pendapatnya masing-masing.
Dan itu saya perhatikan cukup besar gitu.
Ini apakah ada yang order, saya nggak tahu.
Oke, Mas Raffio, Anda trauma tidak sih dengan apa yang terjadi dengan Anda?
Anda dirundung, kemudian Anda sempat di-hack di akun WhatsApp Anda.
Kemudian Anda sempat ditangkap juga.
Anda trauma untuk menyuarakan pendapat Anda di media sosial.
Atau malah semakin berani, Mas Raffio?
Trauma sih pasti trauma ya Mbak ya.
Kayaknya naif juga kalau dipikir nggak menyebabkan trauma kayak gitu.
Karena itu kejadiannya saya bukan diketok pintunya.
Terus dikasih surat, "Mas, tolong ikut dengan kami ke kantor," gitu ya.
Tapi ini di jalan disergap seolah olah saya ini teroris atau apa gitu ya.
Lalu dibawa, nggak dikasih akses ke pengacara segala macam.
Jadi makanya saya juga beberapa hari yang lalu saya lihat Pak Fajrul Rahman, rekannya Pak Ngabalin.
Ngomong di sebuah TV lain ya.
Selalu bahasannya mirip gitu.
Selalu kita lagi ngebahas kritik yang dibahas selalu dibalas dengan.
Oh, ujaran kebencian nggak boleh ya, kita juga nggak ada yang bilang ujaran kebencian itu boleh.
Mana kemudian misalnya saya.
Coba buktikan ada nggak saya menyampaikan ujaran kebencian.
Ananda Badudu dan Laksono atau kawan-kawan yang lain menyampaikan ujaran kebencian, kan enggak.
Jadi kalau dibilang trauma ya pasti trauma.
Istilahnya ini kalau kita di ilmu sosial kan kita ada relasi kuasa ya.
Kalau berhadapan sama yang sistem perlindungan kekuatannya kuat.
Ya nggak kelawan gitu.
Cuma kalau dibilang takut, mungkin nggak takut ya.
Cuma agak ya itu kayak kata Mas Fahmi tadi, rada lay low dulu sekarang.
Ya, terakhir Bang Abalin, apa yang bisa dilakukan pemerintah?
Langkah tegas apa yang bisa dilakukan pemerintah untuk menindak
Ataupun menertibkan para penyerang digital ini.
Supaya Mas Raffio dan juga teman-teman lainnya.
Ataupun masyarakat sipil, civil society itu tidak trauma.
Dan tidak takut merasa aman untuk menyampaikan ekspresinya di media sosial.
Saya mengulangi pernyataan Bapak Presiden Joko Widodo.
Pertama kali memangku kuasa sebagai kepala pemerintahan.
Beliau membacakan, mengemukakan tentang pasal 23 ayat 2.
Tentang Undang-Undang Nomor 39 Tahun 99.
Tentang hak asasi manusia.
Dan itu berkali-kali disampaikan.
Dan berkali-kali disampaikan di beberapa kesempatan.
Ketika orang menyebarkan ujaran kebencian.
Kemudian mencacimaki, menghujat orang orang yang bertopeng.
Kemudian menyebarkan berita yang terkait dengan berita kebohongan.
Kami mengulangi pernyataan pasal 23 ayat 2 itu bahwa.
Setiap orang bebas untuk menyampaikan, mengeluarkan, dan menyebarluaskan pendapat.
Sesuai hati nuraninya.
Secara lisan ataupun tulisan.
Melalui media cetak maupun elektronik.
Dengan memperhatikan nilai-nilai agama, kesusilaan.
Kemudian ketertiban, kepentingan umum dan keutuhan negara. Oke.
Bang Abalin, sayang sekali. Pemerintahan Presiden Joko Widodo ini.
Orang bebas menggunakan media sosial.
Mencacimaki dan menghujat.
Oke, oke, saya sekali Bang Abalin, waktu kita sudah habis.
Dan kita harap bahwa pemerintah bisa menertibkan para penyerang digital.
Dan memberikan rasa aman kepada warga negaranya.
Dalam mengekspresikan pendapatnya di media sosial.
Ataupun di tempat publik.
Terima kasih sekali semua narasumber yang sudah bergabung.
Di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan demikian perbincangan kita.
Tentang bagaimana kebebasan berekspresi.
Di semua platform, terutama di media sosial.